Selama pandemi, banyak orang yang memilih untuk menggunakan mobil pribadi untuk beraktivitas.
Guna menghindari potensi penularan pada transportasi umum.
Nah, jika Anda tertarik untuk beli mobil tapi anggarannya dimiliki tidak terjangkau untuk membeli mobil baru,
Nah, di Jakarta terdapat sejumlah lokasi yang menjual mobil bekas.
Di mana Anda bisa berburu mobil impian Anda.
Kita lihat-lihat yuk.
Tempat pertama yang kami sambangi adalah MGK Kemayoran, Jakarta Pusat.
Di pusat perbelanjaan ini terdapat dua lantai yang menjadi bursa mobil bekas.
Dengan kapasitas seluruh showroom lebih dari 500 mobil,
Pengunjung bisa memilih berbagai jenis merek dan tipe mobil.
Mulai dari mobil low cost green car atau LCGC bekas yang berharga puluhan juta,
Sampai mobil yang dibanderol di atas 1 miliar rupiah.
Tempat ini juga dilengkapi dengan penyejuk udara.
Sehingga calon pembeli bisa lebih nyaman melihat koleksi mobil yang dipajang.
Ya kebetulan sih di MDK nih kita pernah beberapa kali ya ambil mobil.
Jadi memang dari showroom-showroomnya juga terpercaya gitu ya.
Nggak pernah ada masalah.
Jadi ya dari pengalaman itulah makanya kita nggak ada masalah sebenarnya untuk ambil mobil dari sini.
Sementara itu, seorang pemilik showroom menyampaikan.
Pada masa pandemi mengalami peningkatan penjualan mobil bekas.
Kalau saya di atas.
20. Iya. Di atas 20 itu berarti sama aja sebelum pandemi juga di atas 20 atau agak?
Sebelum pandemi kita malah di bawah 20.
Bursa mobil bekas selanjutnya yang kami datangi berada di WTC Mangga 2, Jakarta Utara.
Tempat ini bahkan memiliki kapasitas showroom lebih besar.
Dengan 8 lantai dan daya tampung lebih dari 2.000 mobil yang bisa Anda lihat.
Seperti yang dilakukan oleh keluarga ini yang sedang mencari mobil SUV ringkas.
Mereka sengaja pilih mobil bekas di sini karena kondisi yang menyerupai mobil baru.
Namun dengan harga yang lebih murah.
Mending barunya 400-an, ada yang masih 200 lebih.
Karena pemakaiannya juga masih sedikit, masih 2 ribuan, 24 ribu, ada yang 30, ada yang 50.
Yang harganya juga terjangkau.
Sementara itu, meningkatnya peminat mobil bekas selama pandemi juga terlihat di sini.
Situasi lagi begini juga ya Om ya, virus ada di mana-mana ya, orang lebih memilih punya mobil pribadi sendiri sih.
Selama ini malah meningkat ya, Ji?
Iya, ditambah lagi ada.
Ganjil genap diperluas ya Om ya.
Itu kan juga nggak cukup satu mobil aja orang.
Jadi banyak juga yang beli mobil yang plat yang berbeda gitu.
Kalau boleh tahu? Kalau buat mobil yang paling mahal yang ini ya Om. Oh, yang ini.
Kalau ini 2018 ya Om ya. 2018 kita buka.

Pajaknya sendiri setahun berapa?
Sekitar 50 jutaan ya Om.
pajaknya lima puluh jutaan
Kita lihat yang lain dulu aja kali ya.
Dilansir dari CNBC Indonesia, data riset OLX Autos Indonesia menyebut,
Adapun skema pemerintah yang sempat menghilangkan atau mengurangi pajak mobil baru pada tahun 2020.
Diakui oleh sejumlah pedagang justru menambah stok dagangan mereka.
Karena sebagian besar yang membeli mobil baru akan menjual mobil lama mereka.
Membeli mobil bekas memang berbeda dengan membeli mobil baru.
Ada hal-hal yang perlu diperhatikan.
Dimulai dari kondisi mobil itu sendiri sampai dengan kelengkapan dan keaslian dokumen.
Lebih baik teliti sebelum membeli daripada menyesal di kemudian hari.